Halo, selamat malam. Presiden Jokowi baru-baru ini merasa tertampar. Siapa yang tampar ya?
Imbas berkembangnya isu penambahan masa jabatan presiden selama 3 periode.
Menurut Presiden, ada orang-orang yang ingin mencari muka dengan melebarkan wacana amandemen konstitusi.
Lalu mengapa Presiden Jokowi merasa dijerumuskan dengan beredar isu tersebut?
Apa pula yang publik harus tahu terkait amandemen konstitusi dan juga rencana dikembalikannya GBHN?
Disiarkan dari Studio 2 CNN Indonesia di Jakarta. Bersama saya Budi Adiputro, inilah Kupas Tuntas.
Demi Allah, saya bersumpah akan memenuhi kewajiban Presiden Republik Indonesia.
Rasa penting adanya atau dihadirkan kembali haluan negara.
Karena itu untuk memberikan arah yang lebih jelas, pemilihan presiden dan wakil presiden.
Lebih bermanfaat dan lebih baik, lebih tinggi ke.
Kemaslahatannya dikembalikan ke MPR.
Dan PBNU mendorong MPR kembali menjadi lembaga tertinggi negara.
Tidak ada kekuatan senjata di dunia yang bisa melawan kekuatan rakyat, saudara-saudara sekalian.
Amandemen sudah merupakan keharusan tentang pilihan presiden kembali pada MPR.
Itu keputusan Munas di Kepek.
Presiden langsung itu high cost, terutama cost sosial.
Konflik yang sangat mengkhawatirkan, mengancam.
Kata Presiden, saya tidak ada niat dan lebih cenderung tidak tertarik untuk ikut dalam pemikiran perubahan kembali Undang-Undang Dasar itu.
Tapi kalau nanti Pak Jokowi mesti.
Ada menterinya.
Dengan adanya GBHN dapat ditegaskan bahwa negara Indonesia bukanlah negara liberal.
Bahwa saya ini produk dari pemilihan langsung.
Sehingga saat itu waktu ada keinginan untuk amandemen.
Apakah bisa yang namanya amandemen itu hanya dibatasi untuk urusan haluan negara?
Apakah tidak melebar ke mana-mana?
Sekarang ini kenyataannya seperti itu kan.
Jadi lebih baik tidak usah amandemen.
Ya, minggu ini kita dikagetkan dengan pernyataan keras Presiden Jokowi yang menanggapi polemik konstitusi dan demokrasi kita.
Mulai dari persoalan masa jabatan sampai perubahan undang-undang dasar.
Kita akan coba mengupasnya satu persatu seperti mengupas bawang yang tidak ada intinya, kata teman saya ya.
Sudah ada para narasumber saya pada malam hari ini. Yang pertama saya akan perkenalkan dari ujung sebelah kanan.
Ada politikus PD Perjuangan, Bang Budiman Sujatmiko.
Terima kasih, Mas Budiman.
terima kasih mas budiman
terima kasih mas budiman
Kemudian di sebelahnya ada Ketua DPP Partai Nasdem.
Ada Bang Zulfan Lindan.
Bang Zulfan, terima kasih sudah datang.
Ini yang paling hafal kitab kuning di antara kita semua di sini.
Ada Ketua Pengurus Besar Nahdlatul Ulama Kiai Haji Marsudi Syuhud.
Kiai Marsudi, terima kasih sudah datang.
Ini ada Direktur Eksekutif Indikator Politik Indonesia, Mas Burhanuddin Muhtadi.
Dan yang paling ujung ada peneliti P2D, ada Rocky Gerung.
terima kasih mas budiman
Terima kasih sudah datang.
Dan kita tidak hanya berlima di sini.
Tapi sudah ada teman-teman mahasiswa dari Universitas BSI Pemuda Jakarta.
Terima kasih teman-teman BSI.
Oke, kita akan mulai dengan beberapa topik besar.
Tapi yang paling menohok perhatian publik adalah.
Saya nggak tahu apakah ini curhatan presiden, kemarahan presiden.
Atau presiden ingin menampilkan apa di panggung depan istana pada minggu ini?
Kita saksikan dulu pernyataan presiden berikut ini.
Ada yang ngomong presiden dipilih 3 periode, itu ada tiga menurut saya.
Satu, ingin menampar muka saya.
Yang kedua ingin cari muka.
Padahal saya sudah punya muka.
Yang ketiga ini menjerumuskan.
Oke. Saya mau minta terjemahan dari pernyataan presiden bukan ke Mas Budiman.
Dan juga bukan ke Bang Zulfan yang dua-duanya partai pendukung pemerintah.
Saya mau ke Bung Rocky dulu. Rocky.
Apa yang Anda baca dari tadi curhatan presiden?
Apakah dia marah, apakah dia kesal, betul-betul merasa dijerumuskan?
Atau ada panggung lain yang coba ditampilkan oleh presiden?
Ini pertama kali saya setuju dengan Presiden Jokowi.
Tampar balik aja kan.
Karena memang itu menghina akal sehat publik.
Seluruh usulan itu, apalagi yang tiga periode itu betul-betul insulting public intelligence itu.
Seberapa genuine menurut Anda pernyataan-pernyataan tadi presiden tadi yang cukup keras?
Kalau soal genuine itu tanya Nasdem.
Mungkin itu TikTok aja.
Tapi saya menganggap itu pernyataan tiga periode itu menghina akal sehat.
Karena demokrasi intinya membatasi kekuasaan.
Tiga periode artinya memperpanjang kekuasaan.
Demokrasi artinya ada sirkulasi elit setiap periode tertentu.
Tahun itu nggak ada sirkulasi elit.
Jadi seluruh keterangan itu justru membatalkan ide demokrasi.
Mudah-mudahan Pak Jokowi di dalam pengertian itu.
Bukan segera tersinggung karena suara diumpankan.
Itu soal psikologi beliau.
Tapi prinsipnya demokrasi seharusnya semakin cepat sirkulasi elit semakin baik demokrasi itu.
Itu intinya itu.
Atmosfer apa yang ada di sekeliling presiden?
Sehingga presiden mengeluarkan pernyataan yang cukup keras.
Yang semacam antitesa dari apa ya?
Pergumulan retorika narasi politik belakangan ini.
Jadi sebenarnya ada kontestasi diam-diam maupun terang-terang.
Antara elit partai yang ada di sekitar Presiden Jokowi.
Dan memang sudah saatnya Presiden Jokowi memberi penjelasan yang
Seterang mungkin bahwa sikap seorang Jokowi tidak berubah.
Terkait dengan keinginan sebagian elit untuk membawa tiga periode buat presiden.
Itu sudah saatnya.
Meskipun ada tafsir lain sebenarnya.
Jadi selain dari komitmen Pak Jokowi untuk menolak amandemen.
Karena istilah dia sendiri itu bagikan kotak Pandora.
Yang akan membuka ide illiberal terkait dengan banyak hal yang akan membatalkan.
Sekian banyak agenda reformasi.
Tafsir lain yang saya maksud adalah.
Kaitannya dengan Munas Golkar.
Jadi kita tahu di antara sekian banyak elit yang paling nyaring untuk mengatakan periode presiden tiga periode.
Itu adalah Bambang Susatyo, Ketua MPR.
Dan ada kabar yang menunjukkan dengan majunya Bambang Soesatyo sebagai ketua umum Partai Golkar.
Itu dianggap bertentangan dengan kesepakatan.
Karena dia dipilih sebagai ketua MPR.
Dengan harapan aklamasi buat Erlangga.
Jadi pernyataan seorang Jokowi itu harus dibaca sebagai.
Discouragement seorang Jokowi terhadap Bambang Susatyo.
Karena ini satu hari sebelum pembukaan Munas ya Mas Bambang ya?
Dan setelah Bambang Soesatyo mengambil dan mengembalikan berkas.
Jadi saya melihat itu pesan yang buat politisi Golkar.
Itu terang benderang bahwa istana tidak memberikan approval kepada Bambang Soesatyo.
Dan itu yang terjadi kemarin.
Aklamasi buat Airlangga lagi.
Tidak ada tafsir lain.
Kalau saya mau sebelum ke dua politisi, saya mau ke Yai dulu.
Yai, memang Anda lihat atmosfer publiknya belakangan ini.
Ya, saya minta Anda menafsirkan lagi pernyataan presiden.
Memang presiden dicoba untuk dikipas-kipas atau didudukan pada posisi yang sulit.
Sehingga dia kayaknya mungkin terlena dan akhirnya muncul pernyataan seperti itu.
Apa yang Anda baca, Yai?
Kalau ingin tahu alasan apa sebenarnya.
presiden itu menanggung pernyataan itu itu adalah
Presiden menyampaikan begitu.
Ya tanya sendiri kepada Pak Presiden.
Kalau alasan hal-hal lain kepada saya.
Ya memang bangsa Indonesia saat ini ketika sudah reformasi.
Kemudian dibatasi tentang jabatan presiden.
Itu kan suara kita bersama dari zaman reformasi.
Lah beliau masih ingat ini.
Ini kan termasuk tuntutan yang zaman dulu Presiden Soeharto itu 30 tahun lebih.
Nah, yang demikian ini saya yakin tidak hanya Presiden Jokowi yang berpikir sama dengan beliau.
Oke, saya mau kembali ke Rocky sebelum kedua politisi pendukung pemerintah lagi.
Bung Roky, Anda melihat memang.
Presiden dipaksa atau memang narasi publik selama ini memang digiring untuk menuju ke tiga periode?
Pemilihan presiden kembali ke MPR.
Ada lagi kemudian kita lihat pilkada langsung rencananya ada wacana untuk dihapuskan.
Ini memang skenario yang terorkestrasi atau simultan sporadis saja menurut anda?
Ya ada soal orkestrasi.
Kebetulan setelah nada pertama dipencet itu, publik bereaksi negatif.
Jadi orkestrasinya bubar gitu.
Kalau misalnya nadanya bagus ya mungkin juga presiden menganggap ya ada masuk akal juga.
Dari indera penciuman Anda, siapa yang mengorkestrasi dan apa tujuannya?
Konduktornya Nasdem, yang ditampar pertama adalah Golkar, itu Bamsoet.
Oke, kita akan break dulu, kita akan tanya dua politisi ini apakah betul Nasdem yang kemudian konduktornya, kita akan bahas itu saja. Tetap di Kupas Tuntas.
Setelah saya tadi tanya Bung Rocky dari indera penciumannya, katanya konduktornya Nasdem, korbannya adalah Golkar.
Saya mau tanya ke Bang Zulfan, Ketua DPP Nasdem, betulkah Nasdem yang mengkonduktori orkestrasi wacana tiga periode?
Ini? Ya, Bung Rocky itu kan biasa. Ya.
Jadi begini, Nasdem pertama itu selalu menyatakan untuk Presiden 2024 nanti Nasdem itu melakukan konvensi.
Itu pertama. Ya, kita akan melakukan konvensi untuk memilih calon presiden yang akan datang. Ya.
Nah, kalau Pak Jokowi nanti memang diputuskan dia bisa 3 kali.
Untuk maju lagi sebagai presiden ya tentu dia harus ikut konvensi.
Kan kalau tiga, oke.
Ya, tiga periode ya.
Jadi boleh berkompetisi lagi maksud Anda?
Ya boleh, silakan.
Nah ini gini, saya kira bahwa presiden merasa ditampar, presiden dipermalukan.
Ya itu kan presiden boleh saja menyatakan demikian, itu hak presiden.
Tetapi kalau memang nanti di dalam perjalanan politik 4 tahun ke depan, katakanlah masih 4 tahun setengah.
Ada kelompok masyarakat, kita kan belum tahu. Ada kelompok masyarakat.
Kemudian melihat bahwa ini kayaknya calon-calon yang akan menggantikan Pak Jokowi ini nggak ada yang kredibel. Kan gitu.
Dari 260 juta rakyat Indonesia.
Aja, Cina itu sekian miliar juga, ya kan?
India juga begitu.
Xi Jinping terus.
Nah, jadi kita jangan melihat jumlah. Ini kan bicara soal kualitas manusianya.
Tapi Bang Zulfan, Anda belum jawab pertanyaan saya. Apakah ini memang ide origin dari Partai Nasdem mengusulkan tiga periode ini?
Nasdem nggak pernah secara resmi ataupun menyatakan bahwa mencalonkan Jokowi untuk 3 periode. Itu tidak ada.
Atau wacana presiden siapa pun tiga periode bisa.
Mas Budiman menjadi presiden, ada kemungkinan dibuka untuk jadi tiga periode.
Saya kira boleh saja kan gini.
Ini kan kita juga gini.
Demokrasi jangan dibatasi dengan pendapatnya Rocky.
Demokrasi ini kan luas.
Jadi kalau kita dibatasi, mana ada demokrasi membatasi bahwa dua periode itu demokratis? Ya.
Lalu kalau tiga periode tidak demokratis.
Pertanyaan saya.
Ini kan karena kebetulan konstitusi kita mengatakan ini dua periode.
Kalau kemarin diputuskan ketika amandemen sebelumnya bahwa 3 periode, kita anggap itu, kita katakan itu demokratis juga.
Kita demokrasi jangan dibatasi dengan rambu-rambu hukum.
Tapi pertanyaan saya singkat saja, ada jawaban.
Ini ide Nasdem atau bukan?
Ini ide atau usulan Nasdem atau bukan?
Diskusi di Nasdem ada, tapi kalau ide misalnya melontarkan ke tengah-tengah masyarakat, Nasdem.
Tapi ada yang berbeda dikatakan oleh Wakil Ketua Umum, Wakil Ketua MPR Arsul Sani berikut ini. Kita saksikan dulu pernyataannya.
Wacana atau diskursus tentang penambahan masa jabatan presiden ini.
Ya, kita lihat biasa saja sebagai sebuah wacana, usulan ya.
Dari beberapa pemangku kepentingan ya yang memang harus ditampung oleh MPR.
ya tentu ini tidak berhasil ya
Ya tentu.
Ini harus ditanyakan kepada yang melayangkan, karena ini kan bukan saya yang melayangkan.
Ini kan ada yang menyampaikan seperti ini kalau nggak salah.
Kalau nggak salah ini mulai dari anggota MPR dari fraksi Nasdem lah ya.
Tentu kita harus tanyakan sama yang melayangkan secara jelas apa.
Saya nggak tahu gimana Anda membaca pernyataan itu.
Makanya ini kan ngomong berandai-andai, kalau tidak salah.
Iya kan, ini kan saya kira buang badan juga.
Buang badan.
Kata iya, bilang Nasdem. Siapa Nasdem yang mengatakan demikian?
Dia katakan anggota DPR, MPR.
Saya kira nggak ada anggota MPR atau DPR Nasdem yang mengeluarkan pernyataan seperti itu.
Jadi bohong Pak Arsul?
Iya, margin errornya besar kalau bahasanya Mas Burhan. Kurang akurat. Iya.
Jadi oleh karena itu saya kira kembali lagi bahwa biarkanlah ya.
Bahwa masyarakat nanti mendiskusikan.
Dengan ada kita muncul di televisi ini mengatakan bahwa ada yang mengatakan 3 periode.
Ada yang mau lewat MPR, biar aja.
Baik, intinya itu tidak dosa dan tidak haram buat demokrasi.
Oke, saya mau ke Mas Budiman.
Mas Budiman, Anda punya pendapat yang sama atau yang lain dengan Nasdem?
Ya, saya kira apa yang disampaikan Pak Joko Widodo menunjukkan bahwa
Beliau bukan cuma sekedar Presiden Republik Indonesia, tapi juga kader PDI Perjuangan yang baik.
Karena itu adalah posisi partai politik kami, PDI Perjuangan, bahwa kita tidak tertarik.
Untuk satu, mengembalikan pemilihan presiden ke MPR, tidak tertarik.
Memperpanjang masa jabatan presiden menjadi lebih dari dua periode juga tidak tertarik.
Karena kami menyadari bahwa bukan sekedar demokrasi membatasi elit.
Tapi sebagai manusia, produk demokrasi, beliau katakan seperti yang beliau katakan juga.
Harus menjadi elit yang tahu diri.
Saya kira Pak Jokowi adalah menjadi elit yang tahu.
Batas, ya.
Demokrasi bukan cuma membatasi elit, tapi juga elit yang tahu batas itu sama pentingnya dengan sistem yang membatasi elit itu sendiri. Saya kira itu.
Dan itu sikap PDI Perjuangan sama seperti Pak Jokowi.
Rocky, ada yang mau ditambahkan? Tadi Anda ingin menginterupsi. Saya.
Saya mau periksa dulu logika dari Nasdem Sekyu Zulpan Lindan.
Dia bilang begini tadi, itu pikiran biasa.
Jadi demokrasi jangan dibatasi oleh pikiran.
Justru terbalik, pikiran Nasdem itulah yang akan dibatasi oleh demokrasi itu.
Demokrasi membatasi pikiran yang tidak memungkinkan terjadi sirkulasi elit tadi.
Itu logikanya begitu.
Sebab kalau diteruskan, artinya boleh seseorang dipilih 300 kali.
Kalau umurnya bisa diperpanjang dengan teknologi, dipilih aja 300 kali itu.
Jadi 1500 tahun dia. Itu.
Konsekuensi dari cara berpikir.
Sulfan mengatakan tadi, ya itu ide untuk konvensi karena.
Nasdem menduga nanti kemungkinan tidak ada kader-kader yang berkualitas di partai-partai itu.
Itu artinya Nasdem memutuskan dirinya juga tidak berkualitas gitu.
Tidak ada kader berkualitas.
Karena itu dia ingin agar supaya Jokowi.
Padahal Jokowi itu kader PDIP.
Jadi dia mau rampok Jokowi dari PDIP gitu.
Atau dia ingin membatalkan potensi.
Presiden berikutnya yang ada di PDIP gitu.
Sehingga memaksa tiga periode supaya kader PDIP.
Puan misalnya mesti tunggu 15 tahun lagi gitu.
Atau politik yang lain.
Saya hanya memeriksa logikanya.
Saya nggak punya kepentingan politik dengan siapa yang dicalonkan.
Tapi logika itu cacat.
Tambahkan sedikit. Boleh. Ya. Nanti.
saya tambahkan sedikit
sebelum nanti ke mas burhan
Ini Rocky ini traumatik.
Karena Soeharto dulu tidak dibatasi.
Kalau sekarang kan kita batasi.
Orang yang nggak traumatik dengan Orde Baru hari
Nggak merusak sirkulasi elit juga tadi kata Bung Roky.
Jangan-jangan Rocky ini punya calon 2024.
Kalau Jokowi maju lagi calonnya nggak bisa terpilih.
Bisa juga begitu.
Ini kan kalau kita bicara.
Nah, jadi menurut saya bahwa.
Kalau konvensi itu bukan berarti Nasdem nggak punya kader.
Kita kan politik ini kan punya hitungan.
Kalau Bung Rocky ini nggak perlu berhitung.
Karena nggak pernah terjun dalam dunia politik. Jadi analisis.
Analisanya ngawur sekali.
Mas Burhan, Mas Burhan gimana?
Kita coba mengembalikan pada sistem pemerintahan kita.
Kalau pakai sistem presidensial.
Seperti yang menjadi kesepakatan dalam konstitusi.
Itu di dunia.
Nyaris tidak ada untuk tidak menyebut.
Tidak ada sama sekali sistem presidensial.
Tanpa pembatasan masa jabatan presiden.
Karena dalam sistem presidensial.
Presiden itu memiliki kekuasaan yang nyaris tak terbatas.
Makanya disebut dengan istilah diktator konstitusional.
Nah, kalau misalnya kepala pemerintahan di demokrasi parlementer.
Itu baru tidak ada pembatasan.
Kita bicara misalnya soal Thatcher.
Margaret Thatcher itu berkali-kali jadi Perdana Menteri.
Di negara demokratis ya Mas Burhan.
Demokrasi parlementer.
Dalam demokrasi parlementer itu ada pembatasan di dalam dirinya.
Terutama buat ketua umum.
Kalau menang itu otomatis jadi ketua partai.
Tetapi ketua partai itu kan ada kaukus di dalamnya.
Makanya di Australia itu berkali-kali ada stabbing.
Di internal partai.
Jadi kalau ketua umum ganti, otomatis.
Kalau misalnya dia menang, Perdana Menteri pun ganti.
Jadi kita kembalikan aja dulu pada norma yang sudah ada dalam teks ilmu politik.
Selain tentu saja, tadi saya menyebut di awal ada rivalitas diam-diam.
Tadi kan CNN mengumumkan acara ini, semua orang bilang.
Loh, kok semuanya dari partai pemerintah?
Ini kesalahan para pembaca.
Mereka melihat partai pendukung Pak Jokowi itu monolitik.
Padahal tidak. Ada Budiman sama ada Bang Zulfan.
Jelas beda kepentingan politiknya, gitu ya.
Berkali-kali elit PDI Perjuangan menolak ide yang disodorkan oleh Nasdem.
Betapapun itu original atau tidak, itu soal lain.
Tapi yang jelas memang ada balapan politik gitu ya antara kedua partai ini.
Yang notabene secara formal bagian dari pemerintah.
Dan Anda baca ini persis dengan Rocky bahwa ini problem kaderisasi yang kurang baik.
sehingga tahun dua ribu dua puluh empat tidak ditemukan calon yang mungkin dari kader pantai
Kalau saya gini, Budi.
Saya tidak ingin masuk pada persoalan yang terlalu politik.
Duniawi semacam itu ya.
Jadi kita kembalikan pada semangat demokrasi kita.
Demokrasi apalagi pakai sistem presidensial.
Itu punya potensi abuse of power di presiden.
Makanya nyaris tidak ada untuk tidak menyebut, sama sekali tidak ada.
Bahkan di beberapa sistem campuran model kayak Prancis itu.
Itu masa jabatan cuma sekali. Baik.
Meskipun waktunya diperpanjang ya, tidak 5 tahun atau 4 tahun seperti Amerika.
Jika tadi Bang Zulfan mengatakan bahwa ide ini tetap menjadi diskursus publik.
Yang mungkin saja akan difasilitasi oleh MPR.
Tapi PDI Perjuangan berusaha untuk menahan nggak atau meng counter nggak?
Bagaimana reaksi PD Perjuangan untuk menahan ide-ide dari intrusi-intrusi ide-ide seperti ini, Mas?
PDI Perjuangan terlalu besar untuk tidak peduli setiap perbincangan politik yang terjadi di masyarakat.
Maupun elit, baik itu elit yang beroposisi pada Pak Joko Widodo.
Maupun di sekitar Pak Joko Widodo.
Untuk ide atau gagasan sepenting ini, entah positif atau negatif, tentu saja kita punya sikap.
Dan sikap kita sudah jelas.
Bahwa saya sepakat dengan apa yang dikatakan Burhan tadi, bahwa
Kebutuhan untuk membangun sistem diktator dalam tanda konstitusional.
Itu harus dibatasi oleh sistem presidensial dengan pembatasan periode jabatan. Oke.
Hanya ada satu kekecualian, itu pun karena sangat krisis luar biasa.
Pada waktu di Amerika Serikat, Franklin Delano Roosevelt.
Diminta untuk ketiga kalinya.
Karena begitu sangat berhasil menyelamatkan Amerika dari krisis malaise pada tahun 30.
Puluhan sehingga dia menjadi presiden ketiga kalinya.
Tapi selebihnya presidensial selalu adalah dua periode.
Bukan sekedar tidak ada orang baik, bukan sekedar itu.
Tapi bahkan dia baik sekalipun, kalau kita sepakat pada demokrasi,
Terlebih sepakat pada sistem presidensial.
Lazimnya orang yang baik itu tidak boleh diberi kesempatan ketiga kalinya.
Karena
Dalam pengalaman, saya nggak tahu bagi orang lain.
Mungkin juga bagi Pak Jokowi merasakan itu secara personal.
Bagi saya juga, ketika Anda
Anda dalam dua periode jabatan publik dengan segala ide baik Anda.
Maka periode ketiga Anda akan jadi bego.
Periode ketiga Anda akan jadi tumpul.
Periode ketiga akan Anda menjadi tidak inspiratif.
Periode ketiga Anda tidak akan memberikan warisan legasi apa pun yang berharga.
Bagi pelanjutan kebangsaan ke depan, demokrasi ke depan.
Jadi menurut saya bukan soal tidak ada orang baik. Bahkan ketika atau
Bahkan ketika si orang baik itu memerintah, kita harus membatasi karena apa? Dua periode, 10.
Gini, setiap
20 tahun ide itu jungkir balik.
Setiap 10 tahun ketika orang ada dalam posisi jabatan publik yang sama,
Kepresidenan terlebih lagi.
Anda tidak akan inspiratif melampaui dua periode itu. Saya kira.
Baik, Bang Zulfan, terakhir sebelum kita break.
Saya kira begini, semua logika ini kan kita bisa diskusikan.
Dan logika itu tidak pasti benar.
Saya kira begini.
Tadi kan presidensial kita batasi.
Tiga periode juga kita batasi.
Nah, ini kan dari mana munculnya tiga periode, munculnya MPR?
Ketika ada PDI mengeluarkan statement bahwa ingin menjadikan MPR ini bukan lembaga tinggi negara.
Tetapi lembaga tertinggi negara, itu satu.
Itu PDI Perjuangan? Ya, itu.
Nanti dulu, ini kita bicara awal mula asal usul.
Munculnya pikiran-pikiran ini.
Apakah kita anggap liar atau enggak itu soal lain.
Kemudian kan minta supaya kembali kepada GBHN.
Berarti kan ada amandemen.
Nah, amandemen ini di dalam politik, kita buka satu pintu bisa muncul ke pintu-pintu yang lain.
Jendela-jendela lain terbuka.
Nah, oleh karena itu saya kira bahwa apakah PDIP menyatakan demikian itu salah?
Menurut saya tidak salah.
Karena ini pasti dari hasil studi yang dilakukan.
Kami ini di MPR.
Ada PDIP, ada semua partai.
Sampai pada satu kesimpulan misalnya.
Bahwa ada dua tiga partai yang tidak setuju.
TAP GBHN ditetapkan dengan TAP MPR.
Oleh karena itu tidak setuju dengan amandemen.
Mereka mengatakan diputuskan saja dengan undang-undang. Inilah.
Ini menarik, bahas mengenai amandemen dan GBHN.
Tadi kalau Mas Budiman dengan Bang Zulfan berbeda soal tiga periode.
Tapi apakah amandemen dan GBHN sama?
Sepakat dengan juga Pak Yai.
Kita akan bahas itu Rocky usai jeda.
Kami akan segera kembali.